Astagfirullahaladzim, ini sampah berserakan. Kita harus tanggap sebagai umat Islam.
Zofatu minal iman, karena kebersihan sebagian daripada iman. Bagaimana kalau kita bersihin?
Eh, Siti. Eh, nggak ngeliat orang lo.
Kok itu anak mirip Haikal ya?
Tadi kayak Haikal deh.
Kok udah gak ada ya?
Oh, lewat pintu belakang.
Saya bukan Haikal, Om.
Perasaan tadi tuh ke sini.
Tapi kok nggak ada ya?
Wah, salah lihat.
Pak, sebentar, Pak.
Lebaran masih lama.
Jangan minta maaf dulu ya.
Bukan itu maksud saya, Pak.
Ya udah gak apa-apa.
Walaupun belum Lebaran.
Tapi nanti dulu.
Maksud saya bukan itu, Pak.
Sandal saya, Pak, dipakai.
Walaupun belum Lebaran.
Udah biarin aja.
Maaf Pak ya.
maaf pak ya
Sendal orang dipakai lagi.
Tadi saya lihat Haikal, Pak Kiai.
Tapi sekarang udah nggak ada.
Dia kabur lagi, Pak Kiai.
Cepet banget larinya tuh.
Betul, Pak Kiai.
Sekarang begini aja, Pak Kiai.
Tunggu di mobil aja.
Saya mau ngambil sendal dulu.
Sebentar, Pak.
Kita kayak pernah ketemu ya?
Tapi di mana ya?

Kenapa, Pak Kiai? Haikal. Haikal. Haikal.
Kamu sudah mempertemukan kami kembali, ya Allah.
Terima kasih Allah. Terima kasih Allah.
Kamu pasti marah.
Bapak telah menuduh kamu.
Maafin papa ya.
Pasti mempermalukan di situ.
Bapak sangat tahu.
Maka dari itu Bapak minta maaf.
Banyak kesalahan Bapak yang sudah Bapak lakukan terhadap kamu.
Bahas ke Bapak.
Apa yang hendak kamu lakukan, silahkan.
Bapak terima dengan ikhlas.
Apa yang hendak kamu lakukan, silakan. Ayo.
Kata-kata Pak Kiai. Kalau jadi orang itu.
Kayak sifat Allah.
Aku mau jadi kayak gitu.
Kamu memang anak yang soleh.
Kamu anak yang soleh, Kang.
Sekarang kita kembali ke pondok lagi ya.
Astagfirullahaladzim, ini sampah berserakan. Kita harus tanggap sebagai umat Islam.
Zofatu minal iman, karena kebersihan sebagian daripada iman. Bagaimana kalau kita bersihin?
Sambil olahraga biar sehat. Aduh, aduh.
Siti, ah, nggak ngeliat orang lo. Ya Allah, Pade. Maafin Siti, Pade. Pade ngapain sih di situ?
Pakai nanya ngapain ngapain. Pakde, saya kata tempat sampah ada.
Dua, eh kagak taunya pade. Ya Allah, di mana-mana ada dia mulu sih, sempit.
Banget dunia. Oh, sampah, sampah, tembak deh, tembak deh, tembak deh. Eh.
Kalau nyapu tuh yang bener, pakai mata. Ah, kontak airnya dengan sampah, bukan dengan saya.
Bisa kerja nggak? Udah, tenang aja, jangan makan nyuruh mulu. Ah, elah. Pade, Pade.
Ngapain sih di situ nyaingin satpam aja? Lagi setir mobil. Lu ketahuan lagi.
Assalamualaikum Pak Dedayat. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Eh, Pak Kiai.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustaz. Waduh, ada Pak D tuh. Mukanya kelihatan kusut banget lagi. Jangan-jangan.
Pak De mau marahin aku habis-habisan lagi. Habis ini aku mending ke kamar aja deh diem-diem.
Masya Allah, Pak De. Baru sebentar kita nggak ketemu, Pak De makin Pasti makin ganteng. Ya. Makin tua.
Fir'aun aja kalah tuh.

Gak apa-apa, Pak Ustadz. Santai saja. Pak Ustadz.
Nanya boleh nggak nih? Haikal gimana? Udah ketemu belum ya?
And enjoy. Haikal udah ketemu dalam keadaan aman, selamat dan sentosa. Pakde mau ketemu.
Haikal. Saya panggil ya. Haikal. Turun, nak.
Alhamdulillah. Haikal, Pakde kangen.
Mana Pak Ustadz?
Ntar Pak De ya. Haikal. Turun.
Biasa anak-anak bercanda.
Kok nggak turun-turun ya?
Mana Pak Ustadz? Sebentar saya cek dulu ya.
Haikalnya nggak ada, Pak De.
Pak Kiai, aduh, gimana dong ini?